Sebanyak 15.026 ibu rumah tangga di Indonesia telah terinfeksi HIV.
Yeni Sulfa Adelina adalah salah satu di antaranya.
Tertular virus HIV dari almarhum suaminya, Yeni tidak menyerah pada kehidupan.
Kini ia menginspirasi ODHA lain dengan bekerja dan aktif di kegiatan sosial.
Yeni adalah salah satu dari ribuan ibu rumah tangga yang terinfeksi virus HIV.
Virus yang ditularkan oleh almarhum suaminya ini diidap Yeni sejak tahun 2005.
Perasaan kaget dan putus asa sempat dirasakannya.
Semula, Yeni tidak mengetahui dirinya terjangkit virus HIV.
Hingga 3 tahun pasca suami meninggal, Yeni sering sakit dan kondisi kesehatannya pun turun drastis.
Rasa penasaran membuat Yeni memberanikan diri untuk melakukan tes HIV VCT atau Voluntary Counseling and Testing.
Kaget dan tak percaya saat dirinya divonis HIV.
Ia pun sempat putus asa dan menyerah.
Awalnya saya nggak ada lah Mbak ya yang mau ketika divonis kita terdiagnosa penyakit seperti itu.
Kan saya juga nggak terima gitu.
Awalnya saya menolak karena saya merasa saya nggak melakukan faktor resiko apa pun.
Gitu. Saya.
Saya cuma ibu rumah tangga yang di rumah aja, yang nggak ngapa-ngapain, yang nggak ke mana-mana.
Tiba-tiba saya dinyatakan sakit seperti itu.
Kan rasanya kayak disambar petir siang hari, siang bolong kan.
Setelah mendapat informasi seputar HIV/AIDS dan manfaat penggunaan obat antiretroviral atau ARV, Yeni akhirnya bangkit.
Saya benar-benar yang pasrah, yang ya udah.
Pada saat itu saya akan mati gitu.
Umur saya nggak akan lama lagi.
Tapi dengan ketika dirawat, dengan informasi yang diberikan sama dokter bahwa HIV itu udah ada obatnya, bahwa HIV itu bisa dikendalikan.
Dan saya merasakan manfaat yang dari ARV itu sendiri. Saya pelan-pelan mulai bangkit.
Ditambah saya melihat anak saya.
Kalau misalkan saya nggak ada, nanti anak saya siapa yang rawat?
Salah satu motivasi saya buat bangkit ya anak saya.
Alhamdulillah anak saya negatif dan dia tidak terinfeksi, tidak tertular.
Yeni tidak sendiri.
Berdasarkan data Dinas Kementerian Kesehatan RI, jumlah kasus HIV/AIDS menurut golongan pekerjaan sepanjang tahun

15.026.
Ibu rumah tangga di Indonesia yang positif terinfeksi HIV.
Pengakuan almarhum suami Yeni di akhir hidupnya yang pernah bersikap tidak setia.
Membuat dia banyak belajar untuk menerima keadaan hidup demi masa depan anaknya.
Yeni yang telah 10 tahun lebih menerima statusnya sebagai orang yang hidup dengan HIV atau ODHA.
Kini giat melakukan penyuluhan untuk sesama ODHA.
Kini, Yeni bekerja di sebuah lembaga yang berfokus pada pendampingan kasus HIV/AIDS.
Ia juga melakukan pelayanan di salah satu rumah sakit di Jakarta.
Baik, bagus, nggak ada masalah, pekerjaan dia baik, dia mendukung teman-teman juga.
Tapi nggak harus perempuan yang terinfeksi, cuman dia mempunyai latar belakang yang seperti itu.
Persen stafnya di Yayasan Kotex itu orang terinfeksi HIV.
Yeni sudah membuktikan dengan dukungan keluarga.
Ia dan para ODHA lainnya mampu bekerja dan melakukan aktivitas secara normal.
Berdamai dengan status HIV yang melekat di dirinya.
Yeni kini berfokus untuk memberi dukungan kepada para ODHA lainnya.
Vina Simanjuntak, Jakarta.